Musyawarah pembentukan panitia pemilihan kepala desa di Sampang, Madura.
Senin siang berlangsung ricuh.
Dua peserta musyawarah terpaksa diamankan petugas karena dianggap sebagai provokator.
Hujan interupsi sudah terjadi sejak musyawarah pembentukan panitia Pilkades di Desa Ragung Sampang dimulai.
Salah satu peserta bahkan protes dan berusaha menyerang panitia.
Mereka meminta pembentukan panitia pemilihan kepala desa ditunda.
Karena hanya dihadiri 2 dari 9 anggota Badan Permusyawaratan Desa.
Meski mendapat tentangan dari banyak pihak, pemilihan panitia tetap berlangsung hingga selesai.
Dalam musyawarah ini, dua warga diamankan petugas karena dianggap sebagai provokator.
Kamaludin Harun, Sampang.